Napi terorisme akan dipindahkan dari Nusa Kambangan menuju Lapas Gunung Sindur. Untuk mengetahui informasinya,
Sudah ada koresponden kami, yakni Roby Sofwan Amin.
Roby, ini ada berapa napiter yang dipindahkan dan bagaimana juga proses pemindahannya?
Selamat pagi Fani dan Iqbal.
Dan tentunya informasi terkait dengan isu terorisme itu sampai dengan saat ini masih terus ya.
Baik yang peristiwa terjadi teror dan langkah-langkah yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan tentunya pagi ini adalah bagian dari upaya kepolisian untuk bisa menggali lebih dalam tentang data-data dari pergerakan terorisme.
Yaitu dengan cara memindahkan napi-napi yang terkait dengan pidana terorisme dari Nusa Kambangan menuju ke lapas di Gunung Sindur, Bogor.
Dipindahkan.
Nah, ini yang tentunya menjadi penting untuk diketahui bahwa ini dipindahkan karena napi-napi teroris yang saat ini berada di Nusa Kambangan ini masih dalam proses penyidikan, New Nggak tahu aku. penyelidikan untuk pengembangan.
Sehingga dengan dipindahkannya mereka napi yang masih belum berkekuatan hukum tetap ini akan memudahkan proses pemindahan proses pemeriksaan dari Densus 88 yaitu di Lembaga Pemasyarakatan Gunung Sindur Bogor.
Nah, saat ini di
Di Dermaga Wijayapura Cilacap tempat saya melaporkan ini sedang dilakukan proses persiapan untuk proses pemindahan itu.
Seperti Anda bisa lihat di belakang saya, ini adalah dermaga Wijayapura, yaitu dermaga resmi menuju ke Pulau Nusa Kambangan.
Di tempat ini sudah terlihat berbagai persiapan.
Seperti Anda lihat, ada petugas lapas yang sudah berjaga.
Selain itu tidak hanya petugas lapas, ada juga dari Brimob.
Brimob Polda Jawa Tengah yang
Ditugaskan untuk mengamankan di kawasan Dermaga Wijayapura.
Nah, tentunya proses pemindahan juga sudah diketahui sejak pagi tadi karena dari Brimob Kelapa II yang menjemput para terpidana terorisme dari tiga lapas di Nusa Kambangan.
Yaitu dari Lapas Pasir Putih, Lapas Batu Nusa Kambangan, dan Lapas Besi. Saat ini sedang dilakukan proses pemindahan dari lapas-lapas menuju
yang nantinya akan dikembangkan

yang menempatkan pengamanannya
Sementara yang Anda lihat di tempat saya melaporkan adalah persiapan pengamanannya.
Karena narapidana terorisme yang dari tiga lapas di Nusa Kambangan nanti akan menuju ke Dermaga Sodong.
Kemudian diseberangkan menuju ke Dermaga Wijayapura, dan dari Dermaga Wijayapura ini menggunakan jalur darat.
Nantinya akan dikirim menuju ke Lapas Gunung Sindur Bogor.
Nah, kaitan dengan jumlah, ada beberapa informasi yang bisa.
saya dapatkan di lapangan dari sejumlah petugas.
Tetapi tentunya ini bukan keterangan resmi dari pihak Densus 88 atau dari pihak lapas.
Tapi ini berkembang dari petugas, ada beberapa informasi.
Yang pertama ada 57 narapidana kasus terorisme.
Belakangan berkembang lagi jadi 50.
Tentunya ini nanti kita menunggu pastinya dari keterangan resmi atau bus yang melewati lembaga pemasarakatan.
yang melewati dermaga Wijaya.
Nanti kita bisa pantau untuk jumlah pastinya.
Tetapi dari beberapa estimasi sekitar 56 sampai 59 narapidana terorisme yang dipindahkan pada hari ini.
Ada satu terpidana kasus terorisme yang perempuan saat ini berada di Lapas Batu untuk dipindahkan.
Nah, tentunya pemindahan ini sekali lagi untuk melakukan pendalaman, pengembangan terkait dengan bagaimana meminimalisir aksi terorisme yang saat ini marak terjadi di sejumlah daerah.
Iqbal dan Fani.
Iya, Robi, tadi yang menarik adalah 59 napiter.
Ini dari kasus terorisme yang mana saja?
Apakah semuanya yang dari Makobrimob kemarin ini dipindahkan ke lokasi yang sama?
Dan sebenarnya apa pertimbangan dari pemindahan napiter dari Nusa Kambangan ke Lapas Gunung Sindur ini?
Tentunya kalau kita lebih jelas ya, mengapa seterusnya ini harus menunggu keterangan resmi dari pihak-pihak yang.
Berkepentingan terkait dengan proses pemindahan napi terorisme ini.
Tetapi ada sedikit informasi yang tentunya ini bisa menjadi bahan kita untuk bisa mengapa ini harus dipindahkan.
Karena di dalam proses pengembangan penyelidikan ini butuh adanya pemeriksaan terhadap sejumlah pihak.
Yaitu mereka yang terlibat dengan jaringan terorisme.
Dan mereka-mereka yang hari ini dipindahkan ini yang masih belum mengalami atau menjalani.
Mendapatkan putusan secara inkrah, sehingga masih dilakukan proses pemeriksaan, proses.
Keberadaan mereka di Pulau Nusa Kambangan ini.

sehingga sudah mungkin tersiekan evil
Dari markas Densus 88 di Jakarta.
Sehingga proses penggalian informasi, data-data berkaitan dengan pergerakan terorisme.
Diharapkan bisa didapatkan dari ketika lebih dekat dan lebih efektif dalam proses pemeriksaannya.
Sementara itu yang bisa dapat saya informasikan, Fani, terkait dengan pastinya tentunya ini nanti.
Harus ada keterangan resmi dari pihak yang berkompeten terkait dengan ini.
Baik, Roby Sofwan Amin, koresponden CNN Indonesia langsung dari Cilacap, Jawa Tengah.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.